Sore-sore turun hujan, genangannya bikin becek.
Paling enak makan asinan bikin seger mata jadi melek.
Asinan memang bukan makanan yang asing di lidah warga Jabodetabek.
Istilah asin mengacu kepada proses pengawetan dengan merendam buah atau sayur dalam larutan air, cuka, gula, atau garam.
Yang menjadi unik adalah kuah pendampingnya.
Kira-kira warga tahu nggak ya perbedaannya?
Belum terlalu tahu gitu kan.
Biasanya yang terbuat dari buah-buahan gitu sih.
Nggak tahu, soalnya saya seringnya asinan Betawi yang itu yang sayur, asinan sayurnya.
Yang aku tahu asinan Betawi, ini asinan Betawi kan ya?
Ini cuma bumbunya nggak dicampur-campur, dipisah semua.
Jadi gulanya sendiri, terus ada bumbu kacangnya, ada apa lagi di bumbunya.
aku juga nggak tahu juga
Kalau asinan Bogor itu setahu aku pakein kuah-kuah.
Nah, Mbak Astri jawabannya paling pas nih.
Tapi buat pemirsa yang masih bingung, yuk kita meluncur ke salah satu pedagang asinan Betawi di kawasan Blok M, Jakarta Selatan. Bye, siang Bang.
Bumbu-bumbunya ini bumbu kacang sama ini gula merah.
Orang ada juga yang makainya gula putih, dia bukan gula merah kayak ini.
Penyajiannya mudah karena untuk bumbunya sudah disiapkan.
Tapi kata Bang Atang, racikan bumbu kacangnya rahasia.
Oke deh, saya langsung coba saja asinan Betawi dengan bumbu kacang rahasia ini.
Yang menjadi khas dari asinan ini juga kerupuk kuning.
Kerenyahan kerupuk ini sangat pas dengan sayuran yang juga diacar tapi masih tetap.
Asinan kedua yaitu asinan Bogor.
Oke, nah ini kalau dari kuahnya sendiri ya, Ci ya?
Kuahnya sendiri ini terbuat dari apa ini?
Ini cuman cabai merah, cuka aren, garam, dan gula pasir.
Asinan Bogor ini ternyata ada varian buah-buahan dan ada yang sayur.
Ada juga yang isinya jagung bakar.
Semuanya diguyur kuah.
Oke, nah kalau untuk asinan Bogor ini memang terletaknya tuh di kuahnya.
Ini kalau kuahnya tuh dia bening, terbuat dari ekstrak cabai merah.
Rasanya asam dan segar.
Buahnya juga harum dan menggugah selera.
Untuk pertama kalinya seumur hidup saya mencoba buah musiman seperti gandaria dan menteng.
Ternyata rasanya enak juga ya.
Syarah Mediana, Wahyu Ramadan, Jakarta.